Kita awali CNN Indonesia Today pada hari ini dari informasi dari Lampung, kecelakaan maut terjadi di Jalan Lintas Tengah Sumatera di Kecamatan Way Tuba, Kabupaten Way Kanan, Lampung.
Kecelakaan ini melibatkan bus antar provinsi Rosalia Indah dengan truk bermuatan minyak sawit mentah.
Dalam kejadian ini, 8 orang meninggal dunia dan puluhan penumpang bus terluka.
Semua penumpang dan korban meninggal dunia dan dibawa ke rumah sakit daerah Martapura Oki, Sumatera Selatan.
Kecelakaan ini terjadi di Jalan Lintas Tengah Sumatera yang menghubungkan Provinsi Lampung dan Sumatera Selatan Senin petang.
Kecelakaan maut ini terjadi antara bus antar provinsi dan truk bermuatan minyak sawit mentah.
Akibat kecelakaan ini, 8 orang korban meninggal dunia dan 24 orang lainnya mengalami luka-luka.
Kecelakaan ini diduga terjadi saat bus melaju dengan kecepatan tinggi dari arah Lampung menuju Sumatera Selatan.
Saat tiba di Jalan Lintas Tengah Sumatera kilometer 229,
Bus mengambil jalur kanan jalan aspal menikung tajam ke kiri dan menanjak tanpa marka.
Kemudian bus hilang kendali dan terguling di tengah jalan.
Di saat bersamaan dari arah Sumatera Selatan datang truk tangki.
Karena jarak kendaraan yang terlalu dekat, sopir truk tidak dapat menghindar sehingga terjadi tabrakan.
Menurut keterangan saksi, bis Rosalia berjalan dari arah Bandar Lampung menuju Martapura.
sampai di kilometer dua ratus dua puluh sembilan
29 setelah melintasi jembatan, awalnya turunan tajam masuk jembatan, kemudian tanjakan tinggi.
Perkirakan kecepatan tinggi.
Sementara di depan itu ada tikungan ke kiri, tikungan batah ke kiri.
Sehingga pengemudi bis keluar bahu jalan sebelah kanan.
Tidak bisa mengendalikan diri, banting ke kiri, dan terhempas di jalan.
Bersamaan dari itu, datang tangki dari arah Martapura menuju Bandar Lampung.
Sehingga terjadi kecelakaan.
Seluruh korban meninggal dan terluka saat ini berada di Rumah Sakit Umum Daerah Martapura, Ogan Komering Ilir, Sumatera Selatan.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.
Dan untuk mengetahui informasi terkini dari kecelakaan di Kabupaten Waikanan Lampung,
Kami telah tersambung melalui sambungan pesawat telepon dengan Kasat Lantas Polres Waikanan AKP Jafril.
Selamat pagi, Pak Jafril.
Bagaimana perkembangan kasus kecelakaan bus dan truk yang terjadi di Jalan Lintas Sumatera tadi malam?
Apakah sudah ditetapkan adanya tersangka dalam kejadian ini?
Selamat pagi, Mbak.
Untuk kasus laka tadi malam.
Untuk arus lalu lintas sudah lancar.
Nah, untuk tersangka sedang dalam penyelidikan.
Sementara pengemudi bis Rosalia sudah di kantor kami.
Kondisinya masih belum normal.
Jadi belum bisa kita periksa langsung.
Tapi keterangan awal.
Sopir sudah mengakui bahwa sopir merasa kaget karena jalan bergelombang.
Banting setir ke kanan.
Turun ke bawah jalan.
Naik lagi ke kiri.
Sehingga terhempas di jalan.
Pak Jafril, ini kan yang meninggal dunia sebanyak 8 orang ya Pak Jafril.
Kemudian bagaimana dengan korban yang selamat, Pak?
Kondisinya sampai dengan hari ini?
Kondisi yang selamat.
Ya, Pak Jafril bisa mendengar suara saya?
Ya, Mak, terputus-putus.
Ya Pak, silakan dilanjutkan Pak. Tadi ada 8 orang yang meninggal dunia.
Kemudian dilanjutkan dengan korban yang selamat sebanyak 22 orang ya Pak.
23 yang luka ringan.
Luka berat.
Jumlah terupdate terakhir yang sudah kita cek di rumah sakit 39 semuanya.
Meninggal dunia ada 8, luka berat 8, luka ringan.
Yang 8 ini satu dari pihak truk tangki.
Jenis kelamin 1 perempuan, 7 laki-laki. Demikian, Mas.
Ya, bagaimana dengan kondisi lalu lintas di lokasi saat ini? Apakah sudah kembali menjadi normal?
Sudah normal, Mbak. Hanya pada saat kejadian kira-kira 1 jam tersendat.
Namun setelah kita pinggirkan, kita lancarkan arus lalu lintas.
Tadi malam bisnya sudah kita evakuasi, sekarang sudah berada di Polsek Waituba.
Pak Jafril, saya ingin tahu bagaimana sebenarnya penyebab dari kecelakaan ini, Pak.
Apakah benar ini kesalahan dari mungkin human error atau kesalahan dari faktor manusia atau dari kendaraan sendiri yang masih bisa dikatakan belum sehat ya Pak ya?
Lalu belum prima.
Pengemudi sekarang belum prima, jadi belum bisa kita ambil keterangan.
Namun keterangan awal yang seperti saya sampaikan tadi, demikian, Pak.
Ya, terima kasih Pak Jafril atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali.